Sambil membawa beragam wadah, puluhan warga Kecamatan Kresek.
Kabupaten Tangerang, Banten menyerbu mobil water cannon.
Yang membawa 5.000 liter air bersih pada Senin sore.
Mereka bahkan sempat berebut untuk mengisi wadah-wadah yang mereka bawa.
Warga mengaku sudah 3 bulan terakhir mengalami kesulitan mendapat air bersih.
Sumur-sumur bor di tempat tinggal mereka mengering saat kemarau panjang kali ini.
Bu, selama 3 bulan itu Ibu nyari airnya ke mana aja?
Ada yang ngirim. Kalau beli berapa?
Satu kelentung tuh 4.000.
Sehari Ibu pakai berapa jerigen?
Ya paling satu jerigen.
Kepala Bagian Logistik Polresta Tangerang menyebut total 15.000 liter air bersih.
Disalurkan ke tiga lokasi berbeda di Tangerang.
Penyaluran bantuan air bersih akan terus dilakukan.
Untuk memenuhi kebutuhan air bersih bagi warga yang terdampak.

Sing kene sing kono.
Sulawesi.
Sri, warga Dusun Kangkungan, Desa Ketro.
Kecamatan Karangrayung, Grobogan, Jawa Tengah.
Nekat mengadang dan menghentikan mobil yang mengangkut air bersih.
Senin pagi kemarin.
Meski air bersih yang dibawa bukan untuk warga.
Mereka langsung berkumpul dan memindahkan air dari tangki.
Ke ember ember yang mereka bawa.
Warga mengaku terpaksa menghentikan mobil tersebut.
Lantaran sudah 6 bulan ini mengalami kesulitan.
Mendapat air bersih.
Berdasarkan data BPBD Grobogan,
Terdapat 19 kecamatan dan 118 desa di Kabupaten Grobogan.
Yang mengalami krisis air bersih selama Oktober 2020.
Bahkan status Kabupaten Grobogan saat ini adalah darurat kekeringan.
berdasarkan data bppd gerobokan
Sementara warga Dusun Bendusah, Desa Jatisari, Kecamatan Arjasa, Situbondo, Jawa Timur,
Harus berjalan 300 meter sambil mengangkut drum untuk mendapat air bersih.
Bantuan air bersih dari BPBD Situbondo hanya datang ke dusun mereka 6 hari sekali.
Padahal air bersih yang didapatkan setiap warga biasanya hanya cukup untuk 2 hari.
BPBD Situbondo mencatat ada 9.000 warga yang terdampak kekeringan dan kesulitan air bersih.
Setiap hari, BPBD menggelontorkan 2 tangki atau 10.000 liter air bersih ke 7 dusun dan 6 desa secara bergantian.
Tim Liputan CNN Indonesia.